Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Gempa magnitudo 5,6 terasa di wilayah Jakarta dan sekitarnya.
Di mana pusat gempa berada di barat daya Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Dengan kedalaman 10 km.
Gempa ini tidak berpotensi tsunami.
Dan berdasarkan informasi yang kami rangkum dari cnnindonesia.com.
Bahwa gempa ini juga dirasakan warga di kawasan Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Dan juga Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Selain itu ada warga di Citayam Bogor, Cisauk, Tangerang, dan Depok.
Yang juga merasakan guncangan gempa hari ini.
Pusat gempa siang ini menurut data BMKG adalah di Cianjur, Jawa Barat.
Dengan magnitudo 5,6.
Dan gempa Cianjur terjadi pada pukul 13 lebih 21 menit waktu Indonesia Barat.
Titik koordinat gempa berada pada 6,84 lintang selatan.
Dan 107,05 bujur timur serta tidak berpotensi tsunami.
Dan untuk membahasnya lebih lanjut, kita sudah terhubung dengan Bapak Tiar Prasetya.
Selaku Kabid Informasi Gempa Tsunami BMKG.
Selamat siang Pak Tiar, bisa mendengar suara kami?
Siang, Mbak Farah. Mohon maaf dikoreksi dulu.
Saya udah di PMG Madya MKG, tidak di Kabid lagi.
Pak Tiar, untuk gempa hari ini di mana epicentrumnya dan berapa magnitudonya sebenarnya, Pak Tiar?
Ya, untuk saat ini kita bisa informasikan memang 5,6 dan kebetulan itu memang di darat.
Tepatnya memang di 10 km barat daya Kabupaten Cianjur.
Karena kedalamannya 10 dengan kekuatan 5,1.
Bisa dirasakan sangat keras, terutama di sekitar epicentrum Cianjur.
Bisa jadi kerusakan.
Kalau berdasarkan getaran itu kalau di kita itu bisa skala 5 sampai 6.
Artinya goncangan memang bagi semua orang, bahkan ada beberapa bisa menyebabkan keretakan tembok.
Pak ini bisa dirasakan ke Jakarta.
Karena di Jakarta itu mungkin sekitar 2 sampai 3.
Artinya kayak seperti getaran truk lewat atau bahkan agak lebih keras lagi ke.
Jadi makin jauh dari pusat gempa, maka getarannya memang akan sangat berkurang.
Kebetulan itu memang ada sesar, kalau nggak salah sesar Cimandiri di situ.
Jadi tidak berpotensi tsunami karena gempa ini memang tidak.
Untuk saat ini yang bisa kita informasikan itu.
nah itu lima enam
Enam itu termasuk gempa besar, apalagi mengingat kedalamannya memang sangat dangkal.
Sekitar 10 km.
Pak Tiar, di mana kita di Jakarta, khususnya di wilayah Tendean,
Tadi juga sempat merasakan bahwa cukup terasa getaran gempa ini di studio kami di CNN Indonesia.
Lalu Pak Tiar, mungkin bisa diinformasikan terkait gempa ini.
Apakah berpotensi tsunami dan juga seperti apa?
Atau sampai mana radius terasa gempa ini, Pak Tiar?
Ya, seperti yang tadi bisa kami informasikan.
Bahwa karena gempa ini di darat, di Cianjur khususnya.
Kabupaten Bogor, maka ini memang tidak berpotensi tsunami.
Karena gempa yang berpotensi tsunami itu harus di laut, maksud besar dengan kedalaman dangkal, satu hal.
Yang kedua, khusus di Jakarta, karena banyak yang bertingkat.
Getarannya walaupun di darat kita seperti getaran truk lewat.
Tapi kalau untuk bagian lantai yang tinggi, maka getaran itu akan bisa terasa.
Nah, getaran gempa ini memang sampai saat ini memang dirasakan sampai ke Jakarta dan selatan Cianjur.
Kami masih menghimpun informasi dan masih mengupdate.
Beberapa kejadian yang harus diwaspadai khusus di Cianjur adalah.
Kalau ada gempa susulan.
Masyarakat khususnya dekat dengan epicentrum.
Di Kabupaten Cianjur, cari tempat yang aman dulu.
Apalagi kalau memang ada beberapa rumah yang mengalami kerusakan.
Karena meskipun gempa susulan itu mungkin lebih kecil energinya.
Tapi kalau rumahnya memang sudah tidak kuat.
Meskipun ada gempa susulan yang lebih kecil energinya.
Itu bisa juga menyebabkan celaka.
Jadi tetap harus waspada dan berhati-hati, Mbak.
Ya, baik. Terima kasih Bapak Tiar Prasetya sudah bersedia meluangkan waktunya.
Untuk bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Report, Pak.
Terima kasih, Mbak Sarah.